Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang, saya Cynthia Rompas.
Saudara, Satuan Reskrim Polres Cirebon, Kota Jawa Barat melakukan penggeledahan di rumah satu buronan pembunuh Vina, Pegi, di Kabupaten Cirebon, Rabu siang.
Penggeledahan dilakukan setelah polisi berhasil menangkap Pegi Selasa malam.
Penggeledahan rumah Pegi ini dilakukan sekitar pukul 14.00 waktu Indonesia Barat.
Polisi langsung mendatangi rumah Pegi yang terletak di dalam perkebunan di RT 2 RW 2 Blok Simaja, Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon.
Penggeledahan ini dilakukan setelah polisi berhasil menangkap Pegi yang buron selama 8 tahun dalam kasus pembunuhan dan rudapaksa Vina dan Eki.
Penggeledahan dilakukan untuk mencari sejumlah barang bukti untuk memperkuat pemeriksaan Pegi. Koordinator Subkomisi
Penegakan HAM Uli Parulian Sihombing mengungkapkan Komnas HAM sudah menindaklanjuti tudingan serius ke Polda Jawa Barat soal dugaan penyiksaan salah satu